Tim gabungan dari Direktorat Narkoba Polda Jawa Timur dan Satuan Reserse Narkoba Polrestabes Surabaya.
Membongkar dua kasus narkoba.
Kasus pertama, penyelundupan 1 kg sabu oleh warga negara Malaysia.
Dan peredaran narkoba dari dalam lapas dengan barang bukti 2 kg sabu-sabu.
Serta 4.100 butir pil ekstasi yang dikemas dalam bungkusan biskuit.
Dua kasus sindikat perdagangan narkotika berhasil dibongkar tim gabungan.
Dari Direktorat Reserse Narkoba Polda Jawa Timur.
Dan Satuan Reserse Narkoba Polrestabes Surabaya.
Dari pengungkapan ini, polisi berhasil menyita barang bukti narkotika jenis sabu-sabu.
Dengan total berat mencapai 3 kg serta 4.100 butir pil ekstasi.
Kapolda Jawa Timur Irjen Polisi Luki Hermawan mengatakan.
Kasus pertama yang dibongkar adalah penyelundupan 1 kg narkotika jenis sabu-sabu.
Yang diselundupkan oleh dua warga negara asing asal Malaysia.
Yakni Chia Kim Hua dan Henry Loukie Lee.
Keduanya ditangkap sesaat setelah melewati mesin pemindai X-ray di Bandara Juanda.
Sementara kasus kedua yakni peredaran narkoba yang dikendalikan dari dalam lapas.
Dengan barang bukti 2 kg sabu-sabu serta 4.100 butir pil ekstasi.
Yang dikemas dalam bungkus biskuit dan diedarkan melalui restoran dan toko roti di Surabaya.
Dari pengungkapan itu, polisi menangkap seorang kurir bernama Leonard Christian, 20 tahun.
Warga Taman Nagoya, Sidoarjo, Jawa Timur, yang mengaku sudah 8 kali melakukan transaksi narkoba.
Ia juga mengaku pengiriman narkoba itu atas perintah dari seorang bandar.
Yang mendekam di Lapas Madiun dengan inisial E.
Ada dua tim yang kami bentuk, tim dari Direktorat Narkoba Polda dan tim dari Polrestabes Surabaya.
Dalam waktu yang hampir bersamaan.
Sudah.
Dari Direktorat Polda menangkap 1 kilo lebih ya, narkoba.
Ini jaringan internasional, yang mana pelakunya dua orang, tadi warga negara Malaysia.
Ketiga pelaku sindikat perdagangan narkoba ini akan dijerat pasal 114 ayat 2.
Subsidiar pasal 112 ayat 2 Undang-Undang Republik Indonesia No.
35 Tahun 2009 tentang narkotika dengan ancaman maksimal pidana mati.
Fahrudin Ulwi, Surabaya.
Dan demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News akan kembali setelah jeda berikut ini.